Si Kura, kura-kura raksasa yang kejam. Terus terang aku tidak sanggup.
Mereka. Biar kami saja yang cari obat itu. Iya, kami akan mencari obat buat Koi. Wah, mau apa kamu? Galak amat. Aku

Naruh barang berhargaku sembarangan.
Loh, si Amu mana?
Nah, ini aku bawain temen baru nih, ikan cupang.
Nih, kamu bisa main lari-larian ya.